Kamu tuh nggak putus asa juga ya. Saya akan tetap di sini sampai Bapak benar-benar mengabulkan permintaan saya.
Saya tidak akan pergi dari sini, Pak. Sampai Bapak benar-benar mau menolong saya. Dia istriku. Kak, kita udah menemukannya. Tapi kita

Tadi Bapak bisa menyembuhkan merpati itu hanya dengan menyentuhnya aja.
Sekarang saya pengen Bapak membangkitkan kakak ipar saya yang udah nggak ada, Pak. Tolong dong, Pak. Cuma Bapak yang bisa nolong saya. Ya, Pak. Tolong saya, Pak, ya. Aku tidak mengerti apa yang kalian omongkan. Dan aku tidak tahu.
Sekali bagaimana membangkitkan orang mati. Pak, kami mohon, Pak. Cuma Bapak yang bisa menolong kami. Cuma Bapak yang bisa menghidupkan suami saya lagi, Pak. Mbak, Mbak, aku tuh bukan Tuhan. Aku tidak tahu sama
Sekali bagaimana membangkitkan orang mati. Jangan ganggu aku. Pak, Bapak, Pak. Pak, tolonglah kami, Pak. Nyawa suami saya ada di tangan Bapak. Saya mohon, Pak. Kalau orang udah mati, ya mati. Tidak bisa melakukan.
Apa-apa lagi. Mbak, jangan melawan takdir. Duh, gimana nih, Kak? Bapak itu nggak mau ngebantu kita. Sekarang kita harus cari cara.
Supaya bapak itu mau nolong kita. Demi suamiku, aku nggak akan menyerah.

Bisa menyentuh istriku. Apa aku harus menggunakan kekuatanku untuk
Mempengaruhi bapak itu ya? Supaya dia mau membantu aku. Kekuatan apa?
Istriku. Tunggu. Kekuatan apa maksudmu? Istriku. Aduh. Aduh, kamu ini pantang menyerah ya. Dia nggak bakalan dengerin kamu. Ya, yuk. Istriku. Ah. Ah. Mau dibawa ke mana aku? Lepaskan. Aku pengen berduaan saja dengan istriku. Bagaimana caranya?
Kamu bisa menyentuh wanita itu? Kamu kan hantu. Aku sendiri juga nggak ngerti.
Ti, mungkin karena cintaku pada gadis itu begitu besar, sehingga tubuhku
Bisa berubah jadi padat dan menyentuhnya.
Apa cintaku pada Lintang Putih kurang besar ya? Aku mencintaimu. Aku mencintaimu. Aku mencintaimu. Lebih serius lagi. Konsentrasi.
Yang penuh. Istriku, dari dasar hatiku aku mencintai.
Lintang dan Dinta, Pak.
Mau apa sih kalian?
Aku tuh bukan orang seperti itu.
Apa pun yang kalian lakukan,
Aku tidak mau menghidupkan suamimu.
Kita nggak berhasil membujuknya.

Saya akan tetap di sini sampai Bapak benar-benar mengabulkan permintaan saya.
Saya tidak akan pergi dari sini, Pak.
Sampai Bapak benar-benar mau menolong saya.
Aku mencintainya dengan sepenuh hatiku.
Siapa pun dan bagaimanapun dia.
Ah.
Aduh, gimana ya?
Istriku ke mana?
Kalintang jangan di sini dong.
Kak Lintang, yuk kita ke sana.
Jangan halangi aku, Dinta.
Dinta, jangan halangi aku.
Aku akan tetap di sini.
Sampai Pak Sugi mau membangunkan suamiku lagi.
Apa pun yang terjadi, jangan halangi aku.
Kalintang nggak bisa terus-terusan di sini kan?
Dinta, kamu harus pergi.
Aku bilang pergi, pergi.
Walaupun aku nggak.
Bisa menyentuh kamu.
Tapi aku tahu.
Kamu pasti merasakan apa yang aku rasakan.
Aku mencintaimu dengan sepenuh hatiku, istriku.
Dan bagaimanapun kamu.